Barcelona nampaknya harus mengakui ketangguhan tim asuhan Zinedine Zidane pada laga El Clasico Jilid 2 musim ini.
Real Madrid keluar sebagai pemenang pada laga El Clasico Jilid 2 bertempat di Stadion Camp Nou milik Barcelona.
Sempat tertinggal lebih dahulu pada babak kedua menit 56 akibat gol yang berhasil dilesakan oleh Gerard Pique.
Namun anak asuh dari Zinedine Zidane ini berhasil membawa pulang 3 poin dengan 2 gol balasan yang dihasilkan oleh Karim Benzema pada menit 65 dan Cristiano Ronaldo di menit ke-80.
Laga El Clasico kali ini berlangsung cukup keras, terbukti dengan dikeluarkannya kartu merah kepada Kapten Real Madrid Sergio Ramos.